Selamat ya, Riza dan Mirna. Bahagia saya lihatnya. Langgeng terus. Semoga lancar sampai hari.
Ya. Amin, amin, Pak. Makasih banyak ya, Pak Bos. Tante, saya nggak nyangka loh pada datang semuanya. Makasih banyak. Terima kasih ya, Pak.
Bapak dan semua keluarga menjadi panutan kami berdua. Ini. Supaya saya tidak hidup sendiri di
Supaya saya ada yang menemani sampai saya tua. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa.
Aku merindukanmu. Udah tenang. Kita jalan yuk. Yuk.
Udah mirip princess ke aku, Miss Kiki. Wuh, ya udah ini prinsesnya Papa.
Sama prinsesnya Mama Andin kayak gini. Prinsesnya Pondok Pelita. Warga Pondok Pelita. Kok dipukul-pukul? Ya, ya, ya. No, no, no, no, no, no, no, no. Nonton apa kamu? No, no, no, nggak boleh pukul. Kamu nonton apa? Oh iya. Apa? Ya, ya, ya. Ini kembali.
Iya, kembaran papa yang satu gede.
Yang satu kecil. Wih. Cantik banget ini anak mama, kayak princess loh. Bukan lagi dong, Ma.
Mbak, Mas, mumpung baju kalian berempat warnanya senada nih, mendingan Kiki foto.
Deh, mumpung kayak gini, cantik cantik, ganteng ganteng, ya kan, kapan lagi?
Boleh, sini sini. Iya, oke. Sini, Kakak duduk di mana? Kau fotoin. Nah, Pakai HP Kiki aja ya, Mbak. Pas nada-nada begini. Nah, coba. Ayo, Miss Kiki fotoin pakai HP Miss Kiki di sebelah sini.
Ya Allah, tegang banget ini.
Ya Allah, semoga semua ini.
Riza akan menjadi laki-laki yang terakhir.
Dalam hidup hamba.
Kok mbaknya tegang gitu?
Rileks aja, Mbak.
Kelihatan banget ya.
Iya, saya deg-degan banget.
Ya Allah, Mir.
Lo cakep banget.
Baru lamaran aja udah mang dingin.
Gimana lo jadi manten?
Sekarang kan udah cantik.
Jadi nggak boleh tegang lagi ya.
Jam berapa sekarang nih? Aduh.
Baru juga lamaran udah bolak-balik.
Ke kamar mandi.
Ganteng-ganteng kok keringetan.
Belum juga ketemu Mbak Mirna.
Jangan kayak kepaksa.
Biar orang-orang lihatnya tuh.
Kamu tuh bahagia.
Ibu aja bahagia.
Keluarganya Pak Aldebaran jadi ikut nggak?
Jadi Bu, tapi nggak ke sini.
Langsung ke rumah Mirna.
Kalau gitu udah siap semua.
Ya, siap, siap.
Ya, ada yang ketinggalan nggak?
Enggak ada.
Ja, cincin udah belum?
Anak ibu gagah. Ayo.
Mereka duduk sebelahan.
Tapi seperti ada jarak.
Jalan jadi terasa lama dan berat.
Karena mereka saling diam.
Ini kok pada diem aja sih?
Jadi pada ikutan tegang yo.
Ini yang mau lamaran kan.
Iya, Tante, sebenarnya.
Ya aku gak enak aja.
Karena aku ikut sama tante sama Adi.
Tante jadi duduknya di belakang.
Akunya ngerasa nggak sopan tante di sini.
Jadi aku bingung juga mau ngapain.
Gak apa-apa dong, Mbak Bella.
Ini kita perginya ini satu arah.
Jadi nggak ada salahnya kalau kita perginya sama-sama.
Iya kan, Ren?
Karena mungkin tadi kita terkesan memaksa.
Kamu untuk bareng sama.
Ya, selain tujuan kita sama.
Saya juga pengen.
Pastiin kalau kamu dalam kondisi aman sampai sana.
Karena dengan kondisi.
Pakaian kamu rapi gini.
Terus dandanan kamu cantik seperti ini.
Ya, saya pengennya.
Kamu sampai tujuan dengan aman.
Masa jalan sendirian sih?
aku mau ke rumah
Makasih ya, Tante.
Aku harus memulai menjaga jarak dengan kamu, Di.
Karena aku sudah berhenti berharap.
Ngeliatinnya sambil mesem-mesem gitu.
Kamu mau bilang?
Ada kesayangan aku yang cantik banget situ.
Kamu belajar dari mana?
Lo enggak baca dari mana-mana, emang bener kok.
Kayaknya makeup aku nggak ada yang salah.
Kayak biasa, cuma mungkin beda sedikit lipsticknya aja.
Kamu, aku seharian ini bisa.
Senyum gak berhenti-berhenti deh dipuji.
Kamu hari ini dandannya.
Bajunya juga bagus.
Pokoknya cantik banget kamu hari ini.
Pak, itu semua orang udah tahu.
Jadi aku nggak perlu sebutin lagi.
Justru yang paling penting buat aku.
Aku punya suami yang penyayang dan penyabar. Luar biasa banget kamu buat aku.
Jadi gantengnya itu bonus.
Kita bentar lagi sampai di Pondok Pelita ya.
Tapi nanti kita tetap jadi jemput Elsa ke bandara kan?
Ya, nanti kita jemput Elsa.
Sore kan datangnya?
Nanti habis selesai acaranya Riza sama Mirna, kita langsung ke bandara ya.
Kinerja Moluka sangat memuaskan.
Penjualan juga semakin meningkat.
Semoga dia baik-baik aja dan kerjaannya lancar.
Elsa mau pulang ke Jakarta.
Itu Mbak Bella aja bukain.
Ya, tapi udah keluar duluan mah.
Waduh, jadi nih yang pada mau kelamaran.
Kayak orang pada mau kondangan aja.
Katanya tambah awet muda aja, Bu.
Eh, lu bukan awet muda.
Aduh, terima kasih Pak Uya.
Pak Al masih di dalam ya?
Oh, masih Pak Randy, masih.
Iya, Pak, tapi sebentar lagi.
Insya Allah mereka keluar kok.
Nah, itu dia.
Tante.
Baik, alhamdulillah Tante.
Mas Randy kalau pakai baju kayak gini kelihatan makin ganteng ya Tante ya.
Tapi sekarang hati-hati, Ki.
Ada yang ngawasin.
Ya bercanda, tapi mau beneran kan kalau Mas Randy kelihatan gantengan ya.
Kita tunggu sebentar ya.
Kayaknya mama sama papa sebentar lagi udah nyampe.
Baik, Bu. Mas Surya, buka.
Itu siapa tuh? Opa sama Oma tuh.
Tuh, oma, oma.
Oma, mau salim dulu, mau salim dulu.
Mama terlihat ceria sekali hari ini.
Banyak senyum dan gak kelihatan sedang menanggung penyakit berat.
Rijal sama rombongannya mau datang jam berapa?
Jam 11-an.
Nah, ini aja udah jam 11.
Iya sih ya.
Harusnya udah pada datang ya.
Ya ngapa tuh pada belum datang?
Udah mah ditunggu aja.
Siapa tau mereka udah pada di jalan.
Si Rija itu gak nyakitin lo kayak laki lo yang dulu.

Nih.
Pulang ke rumah emak ya.
Pokoknya emak lo maunya bahagia, Bun.
Nhưng mà.
Mirna ya.
budi gak usah sedih
Gak usah sedih.
Mak, rombongannya Pak Rijal udah pada dateng.
Tapi mereka nggak seperti yang Mirna bilang.
Gimana maksudnya?
Udah.
Udah Mir, biar mak urusin tuh tamunya.
Saya.
Selamat datang Pak Riza dan keluarga.
Juga untuk Pak Aldebaran dan keluarga.
terima kasih atas hadirannya
Atas kehadirannya.
terima kasih atas hadirannya
Yuk kita masuk.
yuk kita masuk
Ampun Mirna.
Banyak banget sih tamunya.
Katanya cuma 8 orang aja yang datang.
Ini kok sampai segerombolan begitu.
Bujuk banyak banget.
bujuk banyak banget
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Saya tadi diminta sama Riza.
Untuk mewakili dari pihak keluarganya Riza.
Maksud kedatangan kami semua.
Ke sini hari ini adalah.
Keluarga dari Mirna.
Dan yang kedua adalah.
Bukan saya, Riza.
Ingin melamar Mirna.
Itu maksud tujuan kami.
Bapak Ibu, saya adalah pamannya Mirna.
Mewakili keluarga Mirna.
Mengucapkan selamat datang.
Di kediaman sederhana kami.
Alhamdulillah, besar rasa syukur kami.
Sekeluarga dengan niat silaturahmi.
Dari keluarga Riza.
Terkait dengan maksud dan tujuan dari.
Keluarga Riza untuk melamar putri kami.
Mirna yang bisa menjawab.
Adalah Mirna sendiri.
Hah, Pak Rija ngadi-ngadi nih.
Gue pikir yang datang cuma.
Ini sampai keluarganya Pak Bos juga datang.
Silahkan kamu sekarang.
Perasaan kamu sama.
Gitu. Jadi coba.
Kita semua mau dengar.
Perasaan kamu seperti apa sama.
Dan apakah Mirna mau nanti kamu.
Tanyakan ya, menjadi istri kamu.
Siapa tahu Mirna maunya sama.
Boim atau Uya.
Dalam hidup saya.
Belum bisa menjanjikan kamu.
Menjanjikan kebahagiaan buat kamu, Mir.
Kamu mau menikah dengan saya nggak, Mir?
Kamu mau nikah sama saya?
Di sini udah selesai.
Berarti hari ini gue balik ke Jakarta.
Mereka baik-baik aja kan ya?
Terakhir sih gue tinggalin mama.
Udah gak sakit sekarang.
Kangen banget sama mama papa.
Selama di sini gue jarang banget komunikasi.
Saking sibuknya gue.
Sibuk juga kan biar cepet-cepet selesai.
Dari sini dan ketemu sama.

Aja deh.
Masih banyak yang harus di prepare.
Dan juga perihal mahar.
Ada baiknya kita bicarakan di sini.
Disesuaikan dengan kemampuan.
Dan tidak memberatkan.
Mirna juga setuju ya.
Mirna udah diskusi sama emak.
Sama keluarga semuanya.
Kalau buat Mirna.
Buat mahar apa aja dah.
Yang kagak ngeberatin Rija.
Rija memang gak salah.
Mencari calon istri yang baik dan
Punya menantu yang top.
Riza sempat bisik bisik ke saya.
Katanya mau melaksanakan.
Pernikahannya bulan depan ya?
Bulan depan, Mak.
Udah jawab aja. Iya.
Ya terserah kamu.
Ya ngapa jadi emak yang ngebet sih, ntar aja dulu.
Saya sama keluarga.
Di halaman, di teras.
Banyak juga orangnya.
Gue mau kasih makan apaan nih?
Gue kan sama emak.
Kagak punya persiapan panjang.
Ntar takut malah kelaparan lagi.
Semuanya gue borong. Jadi.
Ini, itu tamu saya kan ada di dalam ya.
Semuanya layanin. Pokoknya mereka pada minta apa?
Di perapatan depan masih ada tukang apa aja?
Ada tukang somai.
Es, gado-gado, banyak lah di sono.
Belum pada pergi ya? Belum, masih di sono.
Masih pada di sono. Iya. Oh iya udah. Udah sana.
udah di sana bikin
Ya, Neng. Ayo makan yuk. Udah kamu aja.
Kok kamu gitu sih? Itu tuan rumah udah nyediain.
Makanan masa kamu gak makan? Enak loh ini loh.
Bukan permasalahan enak gak enak.
Sambil ngeliatin aku. Pasti rasanya sangat.
Luar biasa, cepat.
Dia main-main.
Kamu, saya kan.
Ayo, ayo, kamu makan biar gendut.
Mau temenin papa sebentar nggak?
Cari makanan lain buat mama sebelah sana.
Enggak, udah kamu aja yang makan.
Mama jangan makan itu, makan makan yang lain.
Tapi disuapin Andin jadi enak loh.
Pedes biasanya. Bentar ya.
Ya, kamu mau makan apa?
Aku masih belum tahu sih, Di.
Makanannya enak-enak semua ya, tapi.
Aku nggak tahu mau makan apa.
Bingung. Yaudah kalau gitu.
Kamu sekarang cari tempat duduk aja biar nanti saya.
Makasih ya.
Papa sengaja ngejauh dari mama.
Mama kamu mengidap.
Papa udah tahu.
Kamu udah tahu?
Mama kasih tahu ke aku.
Terus mama bilang jangan kasih tahu ke papa.
Bisa bisanya mama bilang gak usah kasih tau.
Kasih tahu ke kamu.
Tapi gak apa-apa, Masya Allah, Mama.
Tapi kan sekarang papa udah tahu.
Pak.
siapa lagi yang tau selain kamu
Selain kamu.
Yang mama kasih tahu ke aku cuma aku doang.
Tapi aku kasih tau Mas Al.
Aku butuh bantuan Mas Al.
Kalau terjadi hal yang tidak diinginkan.
Kalau mama sampai butuh donor hati.
Dan Mas Al siap untuk membantu.

Gak usah, Din. Gak.
Gak usah ngerepotin Al.
Kalaupun butuh donor.
Papa akan cari sendiri ya.
Kita sekarang berdoa aja.
Supaya mama nggak sampai harus transplantasi.
Iya, aku tahu, tapi kan masalah itu.
Sudah menganggap papa sama mama seperti papa mamanya.
Sudah menjadi orang tua.
Buat Mas Al.
Jadi kalau mama sakit.
Aku juga harus kasih tahu Mas Al.
Biar Mas Al juga tahu dan ngerti.
Dan makanya Mas Al siap membantu.
Dan kita berdua aja.
Semoga mama gak butuh hal hal yang seperti itu.
Kalau Al mau bantu ya nggak apa.
Ya udahlah, kita usaha sama-sama lah ya.
Papa akan pura-pura nggak tahu.
Papa kan ngelakuin itu.
Papa melakukan ini.
Papa tahu mama gak mau.
Papa kepikiran soal mama.
Jujur papa kepikiran banget.
Tapi papa ikutin. Papa akan pura-pura nggak tahu.
Papa akan support mama.
Pokoknya kita sekarang.
Selalu berdoa aja.
Minta kado dari Tuhan supaya mama bisa cepat sembuh.
Kamu jangan kasih tau Elsa soal ini.
ini permintaan mama juga soalnya

Selamat ya, Riza dan Mirna.

Semoga lancar sampai hari H ya.
Makasih banyak ya, Pak Bos.
Saya nggak nyangka loh pada datang.
Semuanya. Makasih banyak.
Terima kasih ya, Pak.
Bapak dan.
Semua keluarga menjadi panutan kami berdua.
Papa kok gak balik-balik?
Ya Al? Iya, udah dari tadi ya sama Andin ya.
Pak, biar saya cari, Pak.
Eh, jangan, jangan, gak usah.
Gak usah, saya aja.
Saya.
Ini dia. Wah, kok lama banget nggak? Iya.
Iya, papa nyari makanan sebelah sana.
Tapi nggak ada yang cocok buat kamu.
Iya, terus aku juga nyari cemilan buat anak-anak kan.
Yang maaf ya Din ya jadi.
Om maaf jadi nyari-nyari, habisnya nggak nyangka banget.
Pada datang ya, seneng banget.
Ya kan kalian kan udah menjadi keluarga kita juga.
Kita pengen lihat kamu bahagia.
Makasih, makasih, makasih banyak.
Aku sempet nyari ke warung-warung sih.
Yaudah kalau gitu kami pamit.
Terima kasih banyak.
Pak Al, Bu Andin, Pak Surya, Bu Sarah, Pak Randy, Mbak Jessica, Bu Mayang.
Kami berterima kasih ya atas doa dan restunya yang diberikan kepada kami berdua.
Terima kasih, Pak.
Mungkin tamu yang lain masih nunggu di dalam.
Saya doakan semua lancar.
Sampai nanti ke pernikahan.
Pak Randy, Mbak Jess, Tante Mayang, makasih.
Muah, muah, muah.
Udah Nyak, kita masuk.
Aduh, kagak biasa nih pakai sepatu begini.

saya minta kamu untuk mampir rumah saya dulu ya
Ada yang mau saya bicarakan soalnya.
Kita nggak apa-apa kan?
Mampir ke Pondok Pelita dulu.
Kalau aku sih malah senang banget.
Aku bisa main sama Reina dulu sama Askara.
Gimana Tante Mayang aja.
Masih fine.
Saya lupa kalau Randy sama ibu sama Jessica.
Gak apa-apa ya?
Din, Papa nanti nggak ke Pondok Pelita ya?
Papa harus ke bandara jemput Elsa.
Aku juga belum bisa nemuin dulu.
Boleh aku titip salam dulu ya.
Ya, nanti mama sampein ya. Dia ngantuk, dia ngantuk, dia ngantuk. Udah.

udah ngantuk udah ngantuk
sekarang kalau gitu pamit ya
kita pulang dulu